Dan kita beralih ke informasi selanjutnya. Memperingati hari lahir Pancasila, sejumlah mahasiswa menggelar aksi di kawasan Bundaran Pasar Legi Songgolangit, Ponorogo, Jawa Timur.
Ya, selain itu mahasiswa juga meminta pemerintah untuk membantu membebaskan Rita, TKI di Malaysia yang divonis hukuman gantung.
Dengan menggunakan topeng, sejumlah mahasiswa yang tergabung dalam Kesatuan Aksi Mahasiswa Muslim atau KAMI Ponorogo, Jawa Timur.
Memperingati hari lahirnya Pancasila dengan melakukan aksi damai di kawasan Bundaran Pasar Legi Songgolangit, Ponorogo, Jawa Timur.
Mereka memperingati hari lahir Pancasila sambil berunjuk rasa, mendesak pemerintah peduli terhadap TKI yang dipidana di Malaysia.
Rita Krisdianti divonis hukuman gantung oleh pengadilan Malaysia karena kedapatan membawa 4 kg sabu-sabu.
Para mahasiswa menganggap Rita Krisdianti adalah korban yang dijebak mafia narkotika internasional.
Dalam orasinya, mahasiswa mengajak
Warga Ponorogo untuk ikut membantu mendoakan Rita agar terbebas dari hukuman gantung.
ya benar salah satunya sila yang ada di pancasila yaitu kemanusiaan yang ada dan berada
Malaysia karena kesalahpahaman. Ini apa bertentangan dengan Pancasila sila kedua ini, Mas? Ya, benar. Salah satunya sila yang ada di Pancasila yaitu kemanusiaan yang adil dan beradab. Maka hal itu benar-benar melanggar. Kita melihat bahwasanya kasus Mbak Rita ini hanya kesalahpahaman.
Hanya kesalahpahaman yang terjadi.
Mahasiswa berharap pemerintah terus mengupayakan pembebasan Rita.